Tentu menghasilkan karya secara jujur, menjunjung etika, dan tetap independen.
Sejauh jurnalis tersebut bebas kepentingan selain kepentingan pers itu sendiri.
Kenapa? Karena jurnalis memiliki kemampuan menggalang opini massa.
Sehingga bisa mengubah cara pandang serta perspektif untuk menjawab kegelisahan di tengah masyarakat.
Tentu karya, membuat karya bernilai dan bermanfaat untuk banyak orang itu akan abadi.
Dibandingkan hanya mengejar popularitas yang sifatnya sementara.
Saya Ferdi Ilyas untuk CNN Indonesia.